Mencari dana di pasar modal menjadi pilihan banyak emiten di sepanjang tahun 2017 ini.
Data dari Bursa Efek Indonesia menunjukkan kepopuleran pasar modal bagi emiten yang mengincar dana segar baru.
Sepanjang tahun ini terlihat bahwa jumlah dana terjaring lewat penerbitan obligasi mencapai Rp150 triliun.
Total penjaringan dana dari penerbitan efek pun sudah mencapai Rp79,86 triliun.
Penjualan saham ini terdiri dari right issue Rp69,47 triliun, waran Rp1,37 triliun, serta initial public offering atau IPO sebesar Rp9,03 triliun.
Diadakannya pilkada serentak di berbagai daerah pada tahun depan sekaligus pemilihan presiden di 2019 bisa menjadi pendorong perekonomian Indonesia.
Hal ini berpotensi membuat semakin banyak perusahaan yang tertarik melantai di bursa pada
2018 nanti. Selain itu,
Kenaikan peringkat surat utang Indonesia oleh Fitch Ratings juga diharapkan dapat menjaga tren suku bunga rendah.
Hal ini bisa membuat semakin banyak emiten yang menerbitkan obligasi tahun depan.
3 hari menjelang berakhirnya seluruh perdagangan di pasar modal, IHSG masih diprediksi akan tetap bersinar.
Ini terlihat dari derasnya dana yang mengalir ke bursa.
Di sisi lain, kebijakan moneter dari Bank Sentral Amerika Serikat melalui kenaikan suku bunga The Fed di akhir tahun.
Dan negosiasi Brexit yang masih berlanjut juga patut diantisipasi.
Konstelasi politik jelang tahun kontestasi juga akan menguji kondisi pasar uang dan pasar modal Indonesia di tahun depan.
Bagaimana proyeksi pasar uang dan pasar modal di tahun 2018?
Kami akan membahasnya di segmen The Analyst.
Dan telah hadir bersama kami Managing Director Bank Mega, Martin Mulwanto.
Selamat datang, Pak.
Selamat pagi, Mas Rian.
Iya, selamat pagi Pak.
dua ribu delapan belas sudah di depan mata kira kira di dua ribu tujuh belas
2017 apa yang saya siap?
Apa yang harus diamati dari kondisi perekonomian global untuk supaya lebih untung lagi gitu di 2018?
Jadi kalau kita lihat di 2017 ini perkembangannya dari 2016, global growth sendiri sudah memberikan growth yang cukup baik ya.
Sendiri 3,1% growth-nya, global growth.
Di tahun 2017 itu sekitar naik cukup banyak, 3,8%.
Kemungkinan di 2018 ini akan continue.
Jadi akan membaik terus di 2018 ini.
Baik, kalau kita perhatikan dari Asia sendiri juga cukup mentereng ya data dari pertumbuhan ekonominya sampai 6%.
Itu juga pertanda yang bagus begitu bagi.
Itu bagus sekali.
Kalau kita lihat Asia di luar Jepang sendiri, itu kita di 2018 memprediksi akan masih continue.
Dengan growth yang 6% bisa lebih, 6,1.
Kalau kita lihat sendiri Indonesia sendiri dengan tadi Mas Rian sudah menyebutkan Fitch sudah memberikan upgrade rating. Upgrade rating, ya. Ya.
Kita expect juga growth Indonesia sendiri di tahun ke depan sendiri akan memberikan sekitar 5,3, 5,4 ya, dari tahun 2017 ini di 5,1%.
lima tiga persen di tahun dua ribu delapan belas
Tapi kalau kita lihat juga bahwa dari pasar uang sebenarnya seperti apa, Pak?
apakah juga insuransi
Apakah juga instrumen seperti deposito mungkin di 2018 tetap akan menjadi pilihan mungkin bagi masyarakat yang ingin berinvestasi?
Mengingat sekarang tren suku bunga rendah terus terjadi begitu di Indonesia.
Jadi yang cukup menarik di sini dengan Indonesia dinaikkan peringkat suku bunganya, peringkat Fitch-nya ya.
Kita akan melihat perkembangan interest rate kita, ada possibility kemungkinan akan membaik.
Jadi akan turun.
Jadi kalau kita lihat di 2018, mungkin kalau kita lihat dari Bank Indonesia sendiri yang sekarang ada di 4,25, itu sendiri kalau tidak akan stay di 2018 mungkin masih ada chance untuk memberikan boost lagi di ekonomi.
Tapi kalau kita lihat, kita itu masih menginginkan adanya perkembangan di kredit.
Jadi pemerintah ini akan mendorong terus suku bunga kredit ini.
Akan turun.
Begitu juga kalau kita lihat liquidity pasar di Indonesia itu cukup banyak.
Ya kan, dari operasi moneter sendiri Bank Indonesia.
Kalau dari tahun lalu itu sekitar 300-an triliun, sekarang naik menjadi 550 triliun.
Itu kan memberikan indikasi yang cukup liquid di Indonesia.
Saya rasa deposito itu ke depannya interest rate deposito itu ada possibility akan turun.
Akan turun ya.
Jadi suku bunga kredit dan deposito akan tightening.
Jadi kalau kita lihat.
Yang menarik adalah kemungkinan di 2018 seperti kalau kita lihat contoh-contoh investor-investor asing yang masih continue masuk ke dalam obligasi pemerintah kita.
Yang sekarang 10 tahun government bonds itu ada sekitaran di 6,3.
36,4%.
Ini masih menjadi idaman mereka.
Jadi saya rasa kalau kita lihat.
Ini akan bisa menjadi continue.
di tahun dua ribu delapan belas
Dan ada possibility kemungkinan government bonds kita yang 10 tahun break di 6%.
Seperti dibalik lagi di 2012.
Masuk ke range di 5,5%, 6 persenan.
Dan itu tentunya semakin diminati lagi dong, Pak?
Tapi di sisi lain kalau kita perhatikan juga kebijakan Fed Fund Rate seperti itu yang mungkin akan kembali menaikkan suku bunganya.
Prediksi Anda dua apakah tiga kali dan ini seperti apa dampaknya terhadap dolar sendiri?
Prediksi kita di tahun 2018 akan terjadi kira-kira dua kali lagi.
Dan itu sudah diantisipasi oleh pasar.
Jadi kalau kita lihat dollar index sendiri.
Saya tidak terlalu bullish.
Saya tidak berpikir dolar indeks.
Akan continue naik dengan bersamaan dengan Fed Fund menaiki interest rate.
Karena di Amerika sendiri, biarpun kita lihat growth-nya akan continuous di 2,2%.
Tapi ini masih akan berdampak kepada mereka punya current account.
Jadi itu sendiri akan melemahkan dollar index.
Jadi ke depannya kalau kita lihat.
di tahun dua ribu delapan belas
tahun dua ribu tujuh belas sebenarnya kira kira satu lima
Tapi dia memberikan growth yang cukup signifikan 2,2.
Jadi bisa dibilang euro akan ada potensial menguat.
Dari 1,18 kemungkinan balik ke 1,2 rate-nya ya.
tapi dengan pound sterling yang kebijakan brexit
Sterling cukup menarik.
Pound sterling masih ada challenge.
Kalau kita lihat ya dengan pembicaraan kesepakatan Brexit dengan EU ya.
Nah, ini akan memberikan.
Dampak yang mungkin kurang baik.
Jadi kalau kita lihat di Eropa.
Euro sterling ini akan menguat.
Artinya sterling ini akan stay.
Euro ini akan lebih menguat.
Sekarang kalau kita lihat mungkin euro sterling itu berada di 0,8.
Dan kemungkinan ini akan continuous euronya yang menguat di sampai 0,9.
Jadi Sterling akan stay saya rasa.
Berarti yang sekarang ada euro mungkin ditahan dulu kali Pak ya?
Saya rasa euro cukup baik investasinya.
Tapi kalau kita perhatikan juga bagaimana tadi peringkat dari Fitch Ratings yang sudah kembali meningkat.
Seperti itu untuk peringkat utang Indonesia.
Ini akan seberpengaruh apa pada pasar modal Indonesia di 2018?
Ini akan berpengaruh cukup baik ya.
Di Indonesia terlebih.
Kalau kita lihat pasar modal sendiri, equity sekarang udah di 6 ribuan.
Awal 6 ribuan ya.
Kalau kita prediksi kemungkinan masih akan ada chance.
Karena peminat-peminat investor itu masih akan banyak di tahun 2018.
Jadi kemungkinan masih akan bisa dikejar menuju 6.500 di 2018.
Mungkin lebih dari 6.500?
Cuman kita mungkin lihat beberapa headwinds di tahun depan ya.
Indonesia akan memasuki political years.
Akan dimulainya campaign semuanya di second semester.
Terus akan dilanjutkan.
2019 dengan pemilihan presiden kan.
Itu akan memberikan mungkin.
Katalisator juga ya.
Berarti berdampak pada bagusnya juga bagi pasar modal pada saat pilkada dan.
Liquidity akan semakin membaik.
Tapi ini sudah jam 9, Pak.
Kita harus lihat terlebih dahulu pembukaan indeks harga saham gabungan.
Langsung dari Bursa Efek Indonesia.
Ini kalau kita perhatikan sekarang sudah mendekati dari prediksi Anda tadi.
Mengatakan 6.500.
Ini sudah 6.200.
Bahkan belum 2018 seperti itu ya.
Atau dengan nilai transaksi yang sudah mencapai 41 juta saham.
empat puluh satu miliar seperti itu yang sudah beredar di pasar modal
Ini sudah pertanda yang baik.
Menjelang tutup tahun begitu ya.
Dan bagaimana kalau melihat data ini?
Apa sebenarnya yang harus diantisipasi mungkin semua memprediksi bahwa akan sampai 6.500.
Tapi kan biasanya ada faktor-faktor yang lain.
Geopolitik apakah masih akan berpengaruh terhadap sejumlah bursa-bursa di Asia termasuk IHSG?
Karena ke depannya beberapa headwind seperti geopolitics antara North Korea.
Ini akan berdampak juga.
Debt issues yang ada di China.
Karena national debt-nya juga udah hampir tiga kali lipat GDP-nya.
Jadi itu akan juga berdampak.
Cuman kalau saya rasa Cina sendiri.
Dengan policy-nya One Belt.
One Road itu akan memboost mereka punya infrastructure spending.
Yang diperkirakan di 5 tahun ke depan itu antara 90 sampai 120 billion.
Dan itu akan memberi dorongan terlebih di Asia.
Jadi kita akan mendapatkan dampak yang positif.
itu akan berjalan dari dua ribu delapan belas
Dan selanjutnya juga kita perhatikan bagaimana nilai tukar rupiah di pasar spot saat ini.
Kalau tadi kita sudah mengira bahwa akan.
Ini masih wajar sekali. Dolar rupiah perkembangannya di tahun ini bisa dibilang cukup flat.
Dibandingkan dengan Asian currencies yang lain ya.
Begitu juga other currency di Asia ya, Singapura, Malaysian Ringgit atau lain.
Dolar rupiah saya rasa masih akan stay range antara 13.300, 13.600 untuk di tahun 2018 juga.
Kalau kita lihat emang demand cukup banyak lokal.
Tapi yang paling penting adalah stabilitas nilai tukar rupiah ini akan terjaga.
Faktor yang lain seperti mungkin kebijakan terbaru yang dimiliki oleh Donald Trump dalam pajak, reformasi pajak seperti itu.
Itu sepertinya belum terlalu berdampak. Apakah Anda melihat butuh waktu?
Mungkin ke depan juga akan berdampak pada mata uang emerging market seperti Indonesia?
Saya rasa tidak, emang membutuhkan waktu.
Sebenarnya tax revamp yang dilakukan oleh Trump ini akan berdampak baik kepada US in general ya.
Tapi kalau kita lihat semuanya ini sebenarnya kalau kita lihat di Asia sendiri.
Asia sendiri masih akan memberikan yield yang cukup lebih baik.
Despite kalau kita lihat US Treasury di tahun ke depan.
Dengan perekonomian Amerika yang akan naik dengan policy-polisinya Trump yang tadi termasuk yang Tax reform tadi. Tax reform tadi.
Ini akan memberikan boost kepada ekonomi mereka.
Tapi satu hal tadi yang kita bilang mengenai fiskal defisitnya yang akan berdampak tidak baik kepada perekonomian mereka.
Jadi kalau kita lihat Amerika sendiri ke depannya.
Tidak akan, kita nggak lihat growth-nya akan semakin tinggi.
Unemployment sudah cukup rendah sekali, which is good.
Tapi yang mungkin yang harus diantisipasi adalah volatility ini sudah in general global market.
Volatility ini udah cukup rendah beberapa tahun terakhir ini.
Ke depannya dengan tightening policy yang dilakukan Fed dan akan di-follow dengan ECB.
Ini akan memberikan dampak volatility yang
naik artinya bagi indonesia
bagi indonesia saya rasa ini akan naik

bagi indonesia saya rasa ini akan naik
Indonesia sendiri.

bagi indonesia saya rasa ini akan naik
bagi indonesia saya rasa ini akan naik
ini sesuatu yang harus kita waspadai
Secara fundamental Indonesia masih lebih kuat.
Secara fundamental masih lebih kuat, tapi harus diwaspadai.
Seperti itu ya.
Dan bagaimana juga mungkin tadi sempat kita bahas juga mengenai tren yield obligasi di 2018.
Seperti apa tuh, Pak?
Obligasi kita, government bonds, saya rasa akan menjadi lebih baik seperti yang tadi saya sudah utarakan.
10 years government bonds kita itu akan possible break ke 6%.
Jadi masih akan menjadi investor, masih akan continue beli.
Despite udah kepemilikan mereka sudah mencapai 800 triliun ya.
Cukup banyak ya, udah tertinggi so far di dalam satu dekade lebih malah kalau kita bisa bilang.
Berarti masih ada kemungkinan supaya lebih banyak lagi dana yang masuk melalui obligasi ini ya.
Tapi kita berbicara juga 2018 dengan sejumlah kondisi tadi pasar uang dan juga fundamental ekonomi yang kuat.
Mungkin bagi di luar sana yang masih
Berpikir investasi harus diarahkan ke mana?
Kalau saya rasa tadi kebalik, deposito mungkin akan continue rate-nya melemah, turun ya.
Obligasi government bonds itu sesuatu yang cukup menarik ke depannya.
Pasar equity kita kalau kita lihat ini hari ini malah sudah 6.200, saya lihat mungkin 6.500, mungkin akan ada chance lebih.
Jadi itu sesuatu yang cukup menarik juga untuk.
Baik, berarti sepertinya mungkin deposito ditahan dulu, beralihnya ke equity, Pak ya.
Baik, Pak Martin Mulwanto, terima kasih sudah hadir di studio.
terima kasih banyak mas dian
Kita berjumpa lagi kesempatan lainnya dan semoga 2018 tidak hanya pasar uang dan pasar modal yang berkibar.
Karir Pak juga.